Seperti informasi tadi, Ketua KPK Firly Bahuri Selasa siang diperiksa oleh tim gabungan Polda Metro Jaya di Bareskrim Polri.
Dalam kasus dugaan pemerasan terhadap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Ajudan Ketua KPK yang juga menjadi saksi dalam kasus ini bahkan sudah ditarik ke Polri.
2 pekan sejak mantan Menteri Pertanian ditahan di KPK, publik masih membaca apakah seserius apa Polri menangani kasus ini.
Kita bahas perjalanan kasus ini bersama narasumber sudah bergabung secara virtual.
Ada Pak Agus Sunaryanto, Koordinator ICW. Pak Agus, selamat malam. Pak Agus, selamat malam.
Ya, terima kasih Bapak sudah bergabung pada malam hari ini.
Kami juga sudah berusaha mengundang narasumber dari Polda Metro Jaya, tapi tidak bersedia atau berhalangan hadir pada malam hari ini.
Pak Agus, kalau misalnya kita lihat perjalanan kasus ya, ini publik betul-betul masih menanti.
Seserius apa Polri untuk menangani ini?
Anda melihat sejauh ini masih sesuai tracknya, masih berada di garis yang masih on the track kasus ini?
Ya, sementara menurut pandangan kami memang masih on the track.
Cuma memang kami sebagai publik gitu ya berharap ada percepatan dari penanganan perkara yang dilakukan oleh.
Diduga oleh pimpinan KPK Pak Firly Bahuri.
Dan kami melihatnya ini Pak Firly belakangan ini sudah beberapa kali melakukan manuver nih.
Misalnya mengirimkan surat kepada tembusan ke Menko Polhukam, kepada Kapolri untuk tidak hadir dalam pemeriksaan pertama.
Kemudian juga minta pemeriksaannya kemarin dipindahkan dari Polda ke Mabes Polri.
Nah, ini kan menurut saya manuver manuver yang sebenarnya tidak perlu gitu.
Karena sebagai pimpinan KPK, dia memimpin institusi penegak hukum, harusnya bisa memberikan contoh.
Kepada publik bahwa ketika dipanggil dia langsung datang saja gitu.
Walaupun tidak ada masalah juga gitu misalnya mengundurkan kalau misalnya ada kesibukan lain.
Tapi ini kan sebenarnya sudah bisa diprediksi bahwa akan ada pemanggilan pemanggilan.
Dan beberapa saksi kan juga sudah dipanggil, artinya sebenarnya arahnya sih semakin jelas.
Dan kami sih menduga gitu ya, manuver yang dilakukan oleh Pak Firly ini mungkin dia.
Merasa sudah mulai semakin terpojok nih dengan situasi saat ini di kasus yang ditangani oleh Polda gitu.
Kami menduga akan ada mungkin penetapan tersangka ya misalnya.
Karena kemarin ajudannya juga sudah ditarik tuh, ditarik ke Mabes Polri.
Nah, kita berharap ini ada kabar gembira sih dalam waktu dekat gitu ya.
Karena memang ini ekspektasi kami begitu tinggi.
Karena ya Pak Firly ini kan salah satu yang menjadi dalam tanda kutip persoalan di KPK.
Karena beberapa kali juga kena masalah etik.
Dalam kasus ini misalnya di awal dia menepis bahwa pernah bertemu dengan Pak SYL.
Tapi belakangan kan dia mengakui dan ini terkonfirmasi dalam pemeriksaan di Barreskrim kemarin bahwa dia mengakui.
Nah, sebenarnya kalau secara etik ini sudah melanggar.
Sudah melanggar karena di pasal.
36 Undang-Undang KPK kan pimpinan KPK dilarang untuk bertemu dengan orang atau pihak lain tersangka gitu ya.
Yang terkait dengan kasus gitu.
Pak Agus, kalau misalnya melihat perjalanannya sampai sekarang.
Anda tadi sudah mengatakan ini masih on the track sekalipun ada manuver-manuver itu.
Sebenarnya seberapa, apakah menurut Anda polisi juga sedang melihat dampak dari, sedang mengukur mungkin
Dampak dari penanganan kasus ini.
Jika ditangani secara cepat mungkin dampaknya bagaimana?
Lalu jika tidak dampaknya bagaimana?
Apakah menurut Anda polisi juga melihat hal itu?
Seharusnya ini tidak menjadi pertimbangan kepolisian ya.
Karena kan khusus misalnya di KPK sendiri kan sifatnya kolektif kolegial.
Jadi ketika mereka ada satu yang tetapkan tersangka, otomatis berhenti atau nonaktif.
Sementara kalau sudah jadi terdakwa kan berhenti total gitu ya.
Keputusan kan sifatnya kolektif kolegial.
Dan kalau misalnya memang dibutuhkan, nanti akan ada penetapan dari presiden siapa penggantinya.
Ini kan kemarin juga sudah diperpanjang 1 tahun ya.
Masa kepemimpinan pimpinan KPK.
Jadi menurut saya kepolisian ini on the track saja.
Kalau misalnya memang alat buktinya cukup, ya segera ditetapkan sebagai tersangka.
Siapa pun itu gitu ya.
Kepolisian menurut saya juga harus di.
Kritisi ya.
Karena dengan memindahkan pemeriksaan dari Polda ke Barreskrim.
Menurut saya ini tidak juga memberikan contoh baik kepada publik.
Karena ini seolah olah tidak menunjukkan adanya equality before the law ya.
Persamaan di depan hukum.
Nah, apakah misalnya kalau bukan Pak Firly gitu, boleh pihak lain ketika dilaporkan ke Polda.
Atau di Polres kah?
Kemudian bisa minta pindah ke Bareskrim gitu.
Jadi hal-hal yang seperti ini menurut saya tidak perlu diulang gitu lah.
Kemudian yang kedua mungkin saya sih menduga ini juga salah satu bentuk sinyal dari Pak Firly gitu ya.
Bahwa ya saya kan mantan komjen.
Jadi mungkin ingin menunjukkan juga bahwa dia masih punya relasi.
Tapi sekali lagi menurut saya harus ada kepastian.
Secepatnya gitu ya.
Dari Polda kalau memang buktinya sudah ada.
Jangan lagi menunda-nunda.
Apalagi kita akan segera menghadapi momentum pemilu.
Saya khawatir nanti ada dikait-kaitkan dengan motif politik gitu.
Pak Agus, kalau apa sebenarnya sekarang dampak yang mungkin muncul?
Jika kepolisian tidak segera menyelesaikan kasus ini?
Saya pikir ini jadi.
Dari sisi negatifnya ya.
Dianggap ada upaya-upaya untuk melindungi Pak Firly. Gitu.
Ini akan pada titik tertentu mungkin Nasdem gitu ya.
Yang saat ini merasa sangat dirugikan misalnya.
Karena Pak SEL sudah ditetapkan tersangka.
Justru akan kemudian terus melakukan upaya upaya penyerangan kepada institusi penegak hukum dalam hal ini KPK.
Jadi ini tidak baik.
Jadi kita sama-sama mari menjaga marwah.
Institusi penegak hukum.
Baik itu di kepolisian ataupun di KPK.
Ya kalau buktinya cukup.
Kenapa tidak segera ditetapkan sebagai tersangka gitu.
Dan menurut Anda, seorang Firly Bahuri sebagai penegak hukum juga perlu paling depan menyontohkan ya.
Bagaimana menghadapi ketika dihadapkan dengan proses hukum yang berada di depannya, begitu?
Pak Firly kan mantan polisi ya.
Dan pangkatnya juga bintang 3 tuh.
Walaupun juga purnawirawan.
Dan sekarang menjadi pimpinan KPK.
Sebelumnya pernah jadi deputi di KPK.
Ya, berikan contoh yang terbaik buat bangsa ini gitu ya.
Kalau sudah memang dia merasa sudah bersalah ya.
Tunjukkan saja bahwa ya saya bersalah gitu ya.
Nah, nanti kan bisa masih ada proses selanjutnya di pengadilan gitu.
Jadi bisa tidak membela diri dengan pengacaranya gitu.
Pak Agus, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Sekalipun saya mengutip tadi pernyataan Anda.
Sekalipun memang saat ini penyelidikannya, prosesnya Anda lihat masih on the track.
Tapi tetap harus dikawal.
Dan diharapkan tidak ada lagi manuver-manuver yang tidak perlu gitu ya.
Baik, terima kasih banyak Pak Agus Sunaryanto.
Koordinator ICW malam hari ini sudah bergabung.
Terima kasih, Mbak Putri.